Apa sih, Ma?
Tadi mama habis sholat dan mama mendoakan kamu.
Insya Allah mama jengukin deh.
Bikin mama berpikir.
Masih sedikit terganggu.
Kamu kehilangan memori kamu.
Tapi kamu tetap Aldebaran yang Mama kenal.
Kepentingan orang lain.
Dibandingkan diri kamu sendiri.
Gak ada duanya.
Mama bangga sekali.
Mama bangga sekali jadi ibu kamu.
Ya, walaupun kamu gak ingat semuanya.
Nanti pelan-pelan mama akan cerita.
Kamu menolong keluarga ini.
Menolong keluarganya Andin.
Ya, saya kan pinginnya juga ingat ya.
Tapi mungkin kayak kejadian-kejadian tadi.
Ya mungkin salah satunya.
Tiba-tiba bisa jutek sama Andin.
Mungkin spontanitas aja kali ma ya.
Saya kan juga masih mencerna saya yang dulu itu seperti apa.
Iya, benar kata kamu.
Part of diri kamu yang secara tidak sadar.
Itu otomatis akan kembali.
Ya itu lewat tiba-tiba eh.
Kok saya melakukan ini ya ke Andin?
Kok ini begini begitu ya.
Kamu harus bersabar.
Mama punya dua orang anak laki-laki.
Kamu dengan sifat kamu yang sangat mandiri dan penolong.
Dia baik hati.
Tapi dia juga sayang sama keluarga.
Saya pengen dengar lagi cerita.
makin tuh panjang
jangan seperti moo
maka advisasi improvement kur tono
aku tuh elders dan kena cara gila lagi
nadat padahal untuk ada yang berguna

Orang-orang tidak mengarah ke Elsa.
Iya, betul sekali.
Ditambah lagi saya marah karena mama depresi atas kejadian terbunuhnya Roy. Terbunuhnya Roy.
Yang mama harus pergi ke psikiater itu?
Bukan cuma ke psychiatrist, tapi mama ke Penang.
Mama ke Penang selama bertahun-tahun untuk melakukan pengobatan.
But hey, I'm here, I'm okay. I'm
Okay already ya.
Dan ya, akhirnya pelan-pelan kita semua tahu bahwa bukan Andin yang bersalah.
Andin sama sekali tidak melakukan itu dan itu tadi.
Terus memang pada waktu itu semuanya terlihat masuk akal karena kan Andin pernah.
Menjalin hubungan dengan Roy.
Seperti yang mama ceritain kemarin.
Walaupun belum detail.
Itu. Hey, you okay?
Pelan-pelan aja dicerna.
Ya, dari kemarin ngomongin Roy.
Tapi nggak tahu mukanya kayak gimana.
Kamu sama sekali lupa.
Gak inget ya, kamu tuh deket banget sama Roy.
Kamu sering ya, kamu pelindungnya Roy.
Tapi kamu juga sering berantem sama Roy.
Yaudah, oke.
Ya udah sekalian ke kamar mama aja.
Come, oke. Yuk.
Ini gue jadi kepikiran nih soal yang tadi.
Pas gue disekap.
Kayaknya enggak deh.
Masa sih seorang Ricky punya pengaruh seperti itu?
Ricky kan gak mungkin mampu untuk bayar orang sebanyak itu.
Waktu itu aja gue yang bayarin semua kebutuhannya dia.
Jadi mereka siapa ya?
Waktu gue ke kantor polisi pun dan gue ngeliat Ricky kayaknya.
Ricky tuh gak punya power segede itu deh.
Apa gue datangin lagi aja kali ya Ricky-nya?
Dia pikir gue takut apa setelah disekap.
Mama Chandra gimana ya kabarnya sekarang?
Apa gini aja kali ya, gue ke rumah Mama Chandra dulu, abis itu temuin Ricky.
Aduh, kayak kebanyakan rencana nih gue.
Udah duit menipis.
Elsa, kamu udah tidur belum?
Mama mau bicara.
Apa sih, Ma?
Tadi mama habis sholat dan mama mendoakan kamu.
Mendoakan semua yang baik-baik buat kamu.
Ya oke, makasih ya Ma udah doain yang baik-baik buat aku.
Tapi pas mama mau tidur.
Hati mama malah gak tenang.
Karena mama terus mikirin kamu.
mama gak tenang
Kali ini Mama tegaskan.
Kalau kamu mencoba untuk mendekati Ricky lagi.
Atau berani nekat melakukan hal yang aneh-aneh.
Tanpa sepengetahuan mama dan papa.
Lebih baik kamu kosongkan kamar ini.
Mama ngusir aku, Ma.
Ini beneran mama ngusir aku, Mas, sekarang?
Kalau kamu masih ngeyel,
Mama akan lakukan itu.
Kenapa kejam banget sih, Ma?
Mama gak akan bisa kasih toleransi lagi sama kamu.
Mungkin kalau mama harus kehilangan kamu.
Itu yang terbaik.
Sampai jumpa.